Rencana pemerintah untuk memberikan aturan pelonggaran di rumah makan disambut baik oleh pengusaha.
Hal ini dikarenakan konsep dine-in atau makan di tempat masih menjadi sumber pemasukan utama bagi sebagian besar pengusaha restoran dan kafe.
Ya efeknya sih sebenarnya kalau untuk pemilik F&B kayak kita, terutama kafe atau restoran-restoran,
Ya cukup sakit sih bisa dibilang gitu ya.
Karena kita di satu sisi kita menyediakan tempat tapi tidak boleh datang.
Orang juga kalau kita lihat dari tahun lalu di tahun ini, terutama di PPKM ini dibanding PSBB tahun lalu.
Purchasing powernya mungkin udah berbeda dan behaviornya juga udah berubah.
Jadi orang yang mungkin tahun lalu itu walaupun dia di rumah aja tapi suka berbelanja online, sekarang tuh juga udah menurun sih.
Salah satu kelonggaran yang diberikan, pengunjung yang telah divaksin boleh duduk berdekatan dengan jumlah lebih dari 4 orang.
Dalam satu meja.
Sebenarnya aku mendukung sih, karena secara jadi lebih aman aja kalau semuanya yang makan dine in udah divaksin.
Gitu aja sih, Mbak.
Setuju banget ya kalau memang sudah bisa dine in lagi.
Selama kita kan kurang lebih hampir setahun lebih nih nggak bisa nongkrong bareng, nggak bisa ngobrol bareng di kafe.
Rencana uji coba aturan ini masih dalam tahap penyusunan dan belum diberlakukan.
Sebelumnya, Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin mengatakan COVID-19 akan bertahan lama.
Sehingga perlu ada.
Penyesuaian untuk dapat hidup berdampingan dengan COVID-19.
Mereka akan masuk dan akan memperoleh protokol yang lebih longgar dibandingkan dengan yang belum vaksin.
Sama seperti misalnya kalau kita masuk restoran, ada daerah merokok atau tidak merokok.
Bisa dibayangkan seperti itu.
Jadi kalau yang untuk vaksin mungkin satu mejanya bisa berempat, bisa selamanya buka masker.
Tapi yang belum vaksin mungkin harus satu meja berdua dan ditaruh di ruangan yang terbuka.
Pemerintah melalui Kementerian Kesehatan rencananya akan memberikan kelonggaran di 6 aktivitas.
Mulai dari perdagangan modern, perdagangan tradisional, transportasi, pariwisata, hotel dan restoran, hingga pendidikan dan keamanan.